Kantor Staf Presiden Republik Indonesia menggelar lomba masak ikan Nusantara.
Final lomba masak digelar di Nusantara Lipo Mall, Kemang hari ini.
Pemenang lomba berkesempatan menjadi koki Presiden Jokowi pada 17 Agustus 2017 mendatang.
Dan sudah ada Silvano Haji di sana.
Vano, bagaimana kemeriahan para peserta lomba?
Lalu mungkin Vano bisa cerita ikan ataupun menu ikan apa yang menjadi salah satu bagian yang menarik yang bisa Anda ceritakan hari ini.
Jadi di sini tuh tadi ada 10 finalis yang masak sekitar 2 jam yang lalu.
Prosesnya sebenarnya sangat menarik kalau misalnya kita bisa ikuti dari pertama kali memasak sampai akhirnya countdown sampai dengan batas waktu yang telah ditentukan oleh panitia.
Dari 10 masakan ini sebenarnya kalau diingat satu-satu saya juga agak lupa karena nama-namanya asing bagi saya.
Tapi tadi kalau misalnya bisa melihat gambar yang mungkin diputar di layar Anda, ada menu yang namanya dawet cuma.
Bahannya ini terbuat dari ikan patin.
Gimana caranya bisa dibuat seperti itu dan ini diolah baru saya lihat hari ini saja.
Dan rencananya sebagai bocoran kalau misalnya ibu dari Gorontalo yang memasak dawet itu bisa menang dan bisa menjadi salah satu menu untuk makanan penutup di perayaan 17 Agustus nanti.
Dan kalau saat ini.
Sedang ada acara pembukaan.
Menyanyikan lagu kebangsaan Republik Indonesia.
Dan pengumuman sebentar lagi akan dilaksanakan, tetapi kita juga masih menunggu sampai dengan saat ini.
Ya, Vano, kalau Anda tadi memang sempat melihat beberapa menu yang disajikan ataupun yang dilombakan.
Lalu menu ikan ini, apakah alasannya kenapa menu ikan menjadi salah satu hal yang menarik yang dijadikan sebagai menu andalan?
Yang untuk diberikan kepada Presiden Jokowi 17 Agustus mendatang?
Ya, saya kurang jelas mendengar suara Anda karena juga di belakang saya ini sangat hikmat sekali menyanyikan lagu Indonesia Raya.
Tetapi kalau misalnya kita tadi berbicara Bandung, ada beberapa bocoran.
Saya agak lupa sebenarnya satu persatu menunya.
Cuma kalau misalnya saya bisa berikan antara 10 finalis ini probabilitasnya sangat tinggi dan bisa saja dari 10 ini akan disajikan.
Semua saat perayaan 17 Agustus nanti.
Sebenarnya ini ada catatan saya tadi sebenarnya.
Yang pertama, botok ikan masak putih itu apa?
Dan ada Ilonin Burger itu dari Gorontalo.
Terus es datin yang tadi saya sudah sebutkan sebelumnya yang terbuat dari bahan ikan patin.
Tapi tadi saya coba rasakan sedikit dan tidak ada api sama sekali.
Ini diolah sedemikian rupa oleh ibu-ibu yang.
Sejak satu bulan yang lalu ikut seleksi sampai akhirnya ke Jakarta dan menyisakan 10 finalis lainnya.
Lalu ada kerang tumis labu kuning, itu apa pun juga.
Semua masakan difusion jadi satu dan pada akhirnya menjadi kreasi-kreasi masakan tradisional.
Dan bahan-bahannya pun semua dari Indonesia.
Sebenarnya kalau misalnya kita bicara tentang tema untuk memasak dengan menu utama ikan adalah juga untuk membangkitkan rasa ketertarikan kita.
Sebagai bangsa Indonesia.
Karena Indonesia juga yang kita tahu mempunyai potensi besar hasil laut yang cukup tinggi.
Kalau misalnya kita bicara tentang hasil laut satu sentra hasil laut di Indonesia, misalnya satu daerah nih.
Ada 1 juta ton potensinya per tahun.
Kemudian kalau dihitung secara nasional ada sekitar 25 triliun dolar Amerika Serikat.
Kalau saya tidak salah sebut sekitar 25 triliun dolar Amerika Serikat potensi hasil laut dan jasa laut.
Untuk Indonesia, karena sebenarnya punya garis pantai terpanjang nomor 2 di dunia.
Itu juga cukup berpengaruh bagi Indonesia untuk meningkatkan hasil laut kita.
Nah, bagaimana jika hasil laut sudah meningkat, tinggal konsumsinya ditingkatkan.
Salah satunya dengan cara ini adalah artinya mensosialisasikan menu-menu yang tidak lazim yang ada di meja makan kita.
Kalau misalnya berbicara tentang satu minggu dalam satu minggu di meja makan kita.
Apakah ikan menjadi menu utama dalam keseharian?
Tentu rasanya kalau misalnya saya tanya ke beberapa orang termasuk Anda Yudi mungkin bisa satu hari, satu minggu atau mungkin beberapa kali saja, tidak setiap hari bukan?
Nah, ini yang coba untuk dikembangkan oleh pemerintah Indonesia untuk bisa terus meningkatkan konsumsi ikan.
Terutama juga kalau misalnya kita lihat, kalau kita ingat Presiden Joko Widodo pernah berbicara bahwa kita sudah terlalu lama membelakangi laut dan saat ini.
Waktunya kita untuk menjadikan laut sebagai teras kita, termasuk dengan mengonsumsi hasil laut di Indonesia.
Balik studio, Yudi.
Vano, terima kasih untuk informasi Anda, sangat inspiratif.
Jadi tidak hanya menu makanan ikan, tapi ada ide lain di balik itu bahwa potensi perikanan tanah air begitu sangat potensial dan bisa menjadi tuan rumah di negeri sendiri.
Terima kasih Vano untuk informasi Anda.